Itu orangnya ABK kapal apa ini?
Video detik-detik kapal perang TNI Angkatan Laut menyelamatkan seorang bocah yang terombang-ambing di tengah laut viral di media sosial.
Bocah tersebut diketahui terjatuh dari sebuah kapal dari Kronjo, Banten yang tengah dalam perjalanan menuju Pulau Harapan, Kepulauan Seribu, Jumat pekan lalu.
Dalam akun Instagram TNI Angkatan Laut, diinformasikan kapal perang TNI Angkatan Laut KRI 9850 sedang melakukan patroli rutin di perairan barat laut Pulau Laki.
Saat berpatroli, anggota TNI Angkatan Laut melihat seorang anak laki-laki yang terombang-ambing di tengah laut.
Bocah itu pun langsung diselamatkan dengan menggunakan sekoci.
Setelah melakukan pendalaman, anak bernama Rido Ilhami berusia 14 tahun yang ditemukan tersebut.
Kini dalam kondisi sehat.
Saat ini bocah tersebut telah diserah terimakan ke Danposal Untung Jawa untuk dibawa ke pihak keluarga.